Tadi abang ngajak kamu makan soto di Kuningan, Rum.
Rum ke sini juga bukan untuk makan soto.
Karena ada sesuatu yang pengen Rum obrolin aja sama Bang Rahmadi.
Ini soal tanah Abah yang dibeli sama Bang Rahmadi.
Apa itu benar?
Gak apa-apa, kita langsung pergi aja.
Tuh anak bener-bener pergi tanpa pamit. Aduh.
Nggak kayak biasanya tuh.
Aduh, semakin ngelunjak aja tuh.
Masya Allah, Bah.
Lihat tuh si Rumana sama Ramadi.
Kayaknya Abah juga seneng hati.
Rumana sudah ada hati sama si Ramadi.
Si Rumana juga tuh kelihatannya udah mulai jatuh cinta sama si Rahmadi.
Rekening kita cepet cair ya, Bah.
Aduh, Om Haji, jangan sampai mereka berantem.
Atika, bukannya Bang Haji nggak mau bantuin nih.
Bang Haji nggak mau ikut campur.
Om Sulam.
Tapi Babeh itu cuma dengerin omongan Om Haji Sulam.
Omongan Om.
Masuk ke kuping Babe. Please, please bantuin.
Ingat.
Islam ya. Nih.
Menegakkan kedamaian.
mereka itu main bobot
ingat lam ya
Pahalanya gede.
hem baru buruand kan
Maafkan.
Eh, Lam, Lam, tunggu Lam.
Eh, Mahmud, keluar lo!
Apaan sih ini?
Ada apa lo pagi-pagi udah teriak-teriak di rumah gue?
Lu bikin kuping gue pengeng aja lo.
Si Mahmud udah fitnah saya, tau gak?
Saya cuma pengen ketemu Mahmud.
Tapi jangan teriak-teriak gitu dong.
Eh, Mut, bangun lu.
Abang gangguin orang tidur aja.
Lu juga udah ganggu ketentraman hidup gua.
Eh, lihat sono tuh di luar.
Sobari nunggu lu mau dilabrak lu.
Eh, Mahmud, keluar lo.
Kurang ajar lo ya, udah berani-berani mitnah gue.
Aduh, Bari lo.
Aduh, gangguin orang tidur aja dah, apa sih?
Eh, apaan? Eh, lepas.
Kagak bisa lepas.
Gua juga dulu pernah diginiin sama lu.
Eh, Bari, Bari. Bari.
Biarin aja, Mbak, biarin, biarin, biarin.
Lu gimana sih?
Paling juga si Sobari yang masuk penjara.
Abis dia ngebunuh.
Kita tinggal enaknya.
Selamat dari gangguan si Mahmud.
Lepas lu. Gila lu. Gila lu. Mati lu. Mak. Aduh.
Astagfirullahaladzim. Om Haji, buruan Om Haji, pisahin.
Kagak, gua nggak peduli. Gua nggak peduli.
Jangan biarin diri lu nih dikuasain setan.
Jangan emosi. Kalau mau.
Eh Sulam, jangan sok jadi pahlawan lo.
Emang kagak jauh.
Kok saya yang disalahin?
Saya nggak tahu apa-apa, Pak Haji.
Saya malah mau misahin.
Dia kurang ajar, Ji.
Masa gua udah bilang punya bini muda?
Bini muda lu kan datang.
No. Eh, asal lo tahu aja.
Gak mungkin anaknya cakep bapaknya hancur.
Kurang ajar.
Lu gak bisa bedain leher gua sama leher Mahmud.
Ya makanya lu jangan emosi dong.
Udah, udah, balik.
balik lo balik balik balik balik
eh diam diam
Ya, udah.
Sini kalau berani.
Kalau abang tahu kamu doyan makan soto begini,
Tadi abang ngajak kamu makan soto di Kuningan, Rum.

Maaf, Bang.
Rum ke sini juga bukan untuk makan soto. Karena ada sesuatu yang pengen Rum obrolin aja sama Bang Rahmadi.
Ini soal tanah Abah yang dibeli sama Bang Rahmadi.
Apa itu benar?
Tapi tetap tanah itu bakal jadi milik kamu, Rukmi.
Itu kan tanah Bang Rahmadi yang beli.
Itu artinya tanah itu haknya abang.
Dan Rum pengen.
Tapi Abah nggak mau kayak begitu, Rum.
Niat abang cuma mau nolongin orang tua kamu aja.
Saya nggak setuju, Bang.
Tanah itu kan yang beli Bang Rahmadi.
Jadi tanah itu harus atas nama pembelinya juga.
Ya, atas nama Bang Rahmadi dong.
Udah deh, Bang.
Rum sama sekali nggak ada waktu banyak.
Jadi Rum harap Bang Rahmadi ngerti apa yang Rum omongin.
Kalau gitu abang anterin kamu aja ya.
Rum juga bisa pulang sendiri kok.
Dasar biang kerok lo.
Belum juga genap seminggu udah banyak bikin masalah loh.
Pokoknya gua nggak mau tahu.
Lu harus jauhi anak Sobari.
Atika yang sudah janda itu.
Buat lo.
Asal lo jangan balik lagi kemari.
Gue udah kagak mau nanggung malu lagi.
Ngasih duit banyak banget.
Biarin, hitung-hitung buat hidup dia.
Saya pergi dulu.
Taktik gue ngusir dia.
Kagak di mana-mana.
Yang namanya duit itu berkuasa.
Udah deh, Mi.
Mahmud, udah berisik.
Dong. Bengong nih kuping gua nggak denger.
Segede kapan bunyi? Tau lah, pindah sana ke lapangan biar kagak berisik.
Diganggu aja. Seneng-seneng sih seneng-seneng.
Ingat tetangga dong. Berisik, pengen istirahat, capek.
Sana, bubar, bubar, bubar.
Bu, ngerasa nggak sih sejak ada dia kampung kita jadi nggak tenang?
Tuh anak kagak beda jauh sama abangnya.
Kayaknya tuh orang kudu diusir aja ya dari sini.
Biar tentrem hati kita.